Kapolri, Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian menyatakan akan merangkul para senior di Korps Bhayangkara untuk bekerja sama jika terpilih menjadi Kapolri nanti.
Menurut Tito, reformasi Polri merupakan pesan dari Presiden agar pelayanan publik diutamakan dan berdampak pada profesionalisme dan penegakan hukum.
2 hari yang lalu saya disampaikan, diminta pendapat, sama saya, pandangan saya seperti itu, saya mendorong senior.
Tapi kemudian ketika diberitahu sudah ada keputusan dan ini adalah keputusan dari pimpinan, maka sebagai prajurit sama Polri dan TNI itu tidak boleh membantah dan tidak boleh menolak, apalagi dari pimpinan tertinggi seperti Presiden.
Dan tentu saya akan all out saya laksanakan.